Sebelumnya, Presiden Libanon Jenderal Michel Aoun mencuit soal bahan yang meledak yakni amonium nitrat.
Tapi malam ini kita akan coba mengidentifikasi kemungkinan-kemungkinan bahan apa saja.
Yang bisa memicu daya ledak yang begitu besar yang kita lihat tadi di video.
Sudah bergabung dari luar studio ada Ganda M. Simangunsong, ahli peledak Institut Teknologi Bandung.
Halo, selamat malam Pak Ganda.
Selamat malam, Mbak.
Pak Ganda, kita kemarin dikagetkan dengan video-video yang beredar dan memang dikonfirmasi ada ledakan dan ada korban jiwa.
Kalau kita lihat dari video yang dilansir dari beberapa kantor berita internasional.
Ini kita lihat warna asap yang terlihat saat ledakan ini dimulai dengan asap warna putih dan kemudian berubah menjadi merah, kemudian menjadi gelap.
Apa yang sekiranya Bapak bisa prediksi, apakah cuitan dari Presiden Libanon ini benar?
Bahwa ini mirip atau memang.
Pertanyaan gimana, Mbak, tadi? Nggak kedengeran.
Jadi saya ulang, jadi kita tahu bahwa dari video-video yang dilansir kantor berita internasional.
Kita lihat dari videonya asap ini dimulai dari warna putih kemudian berubah menjadi lebih gelap.
Kira-kira apakah ini benar amonium nitrat seperti yang dicuitkan oleh Presiden Lebanon?
Atau Anda melihat ada jenis lain yang kemungkinan bisa menimbulkan warna seperti itu?
Mungkin saja itu dari ammonium nitrate, base explosive ya.
Pemerintah sempat juga kan mengklaim bahwa amonium nitrat ini punya daya ledak yang tinggi.
Kalau Anda lihat, Anda analisis melihat ledakan ini seperti apa?
Amonium nitrate ini karakteristiknya agak beda dengan bahan peledak yang lain.
Jadi kalau bahan peledak militer itu adalah bahan peledak ideal.
Kenapa disebut non ideal?
Karena perubahan misalnya volumenya yang tadinya hanya 1 kilo dengan yang 2.750 ton.
Itu daya ledaknya akan sangat jauh berbeda gitu.
Oleh karena itu ya mungkin saja.
Saya sudah coba hitung, artinya kemungkinan kalau 2.750 ton.
AN base eksplosif ini meledak gitu ya, sampai radius berapa kemungkinan bangunan bisa rusak.
Hitungan saya, berdasarkan hitungan saya, di jarak 5 km mungkin masih ada kerusakan gitu ya.
Malah di atas 5 km masih mungkin ada jendela-jendela yang mungkin pecah gitu ya.
Pak Ganda, kalau Anda lihat sendiri, ini kan kita belum tahu informasi detailnya apakah ada evakuasi warga.
Tapi Perdana Menteri Libanon menyebut bahwa efek ledakannya terasa hingga 10 km.
Secara keliling itu 10 km.
Apakah Anda menganalisis bahwa bahan amonium nitrat ini sangat berbahaya untuk warga?
Seperti asapnya mungkin?
Asapnya itu ya tergantung yang ikut.
Ketika amonium nitrate itu mengalami reaksi.
Sebenarnya produk utamanya yang utama itu dia akan menghasilkan N2.
Kalau reaksinya itu yang biasa gitu ya.
N2 terus berubah menjadi H2O dan ada O2.
Nah, tergantung yang membakar dia itu apa gitu ya.
Kalau yang membakar dia itu.
Saya nggak tahu di situ ada material yang mudah terbakar yang membakar dia gitu ya.
Mungkin bisa terjadi toxic gitu ya.
Yang akan dihasilkan yaitu bisa CO, karbon monoksida,
Atau bisa juga NOx gitu ya.
Yang sangat berbahaya buat kesehatan orang atau manusia ya.
Apakah semudah itu untuk terpicu untuk meledak?
Sebenarnya amonium nitrate agak sulit untuk di.

jadi ini adalah salah satu bahan produk yang disebutnya
Yang disebutnya adalah tidak peka terhadap detonator sebenarnya gitu ya.
Tetapi untuk beberapa kasus tertentu.
Makanya tadi saya bilang di awal.
Berapa perubahan di lingkungannya itu akan menyebabkan dia berubah juga sifatnya.
Saya sih berprediksi kemungkinan yang menyebabkan dia mudah meledakan itu adalah panas.
Karena secara teori ketika AN terkena panas,
Maka dia akan lebih sensitif.
Sensitif itu artinya.
Dia akan lebih mudah untuk mengalami ledakan atau nyala gitu ya.
Jadi terkena panas, terjadi proses pembakaran.
Ada gas, gas itu tertrap di dalam AN.
Kemudian dia akan meledak dan itulah yang memicu si AN itu meledak gitu ya.
Nah, ini bahan amonium nitrat ini kan disebut bahwa 6 tahun disimpan di sana.
Artinya Anda memprediksi juga ada salah urus begitu dalam penyimpanan amonium nitrat ini?
Ya, penyimpanan AN ini kan salah satu material pembentuk.
Salah satunya bisa menjadi bahan peledak.
Karena memang sebenarnya kalau AN juga bisa dipakai sebagai pupuk gitu ya.
AN itu ada beberapa rule di beberapa negara ini juga ada aturannya.
Di Indonesia pun ada bahkan gitu ya.
Pada saat menyimpan AN, ada aturan-aturan yang mesti diikuti.
Coba Mbak bayangkan gitu ya.
Ton dengan density AN itu kira-kira sekitar 0,8 gitu ya.
Dilihat dari volumenya gitu ya, untuk kita ada bayangan itu.
Jadi ada 10 kali 10 meter terus.
Tingginya itu adalah 30 meteran gitu ya.
Kebayang 30 meter dengan clearing 10 kali 10 kan besar sekali gitu ya.
Ketika dia meledak ya.
Radiusnya akan sangat jauh pasti gitu ya.
Bahkan ledakan ini, Pak Ganda,
Ini diprediksi atau dianggap setara seperlimanya bom Hiroshima.
Apakah Anda melihat seperti ini juga kekuatan bom yang meledak kemarin?
Waduh, saya nggak tahu ya Hiroshima seperti apa gitu ya.
Tapi kalau ngelihat dari videonya.
Memang gas blast wave dulu yang muncul.
Karena memang ledakan memang seperti itu gitu ya.
Yang pertama yang akan cepat merambat itu adalah.
Shock itu akan merambat dengan kecepatan yang sangat cepat gitu ya.
Nah, kemudian yang terakhir akan diikutin sama produk gas.
Jadi makanya asap itu akan muncul kemudian gitu, terakhir.
Jadi ada perubahan ya warnanya ya Pak.
Pertama meledak dulu, kemudian warnanya menjadi putih dan hitam.
Memang seperti itu prosesnya.
Atau sebenarnya.
Karena produk gas itu akan keluar dengan kecepatan.
Yang lebih rendah dari kecepatan shockwave-nya.
Karena banyak yang memprediksi bahkan Presiden Donald Trump juga mencurigai ini.
Sebuah hal-hal yang berkaitan dengan serangan teror.
Sehingga perlu diketahui seperti perubahan warna seperti itu.
Tapi perubahan warna ini wajar terjadi ya untuk bahan AN.
Wajar terjadi, wajar.
Apalagi di sini bukan AN yang memang sengaja dibuat dengan mixing yang benar gitu ya.
Karena keteledoran tertentu lah, karena sistem, kalau menurut saya sistem penyimpanan yang nggak bagus.
Makanya secara substansi juga tidak zero oxygen balance lah kalau secara
Kalau nggak zero oxygen balance, hasilnya juga nggak akan bagus gitu ya.
Baik, terima kasih.
Tadi ada Pak Ganda M. Simangunsong, ahli peledak dari Institut Teknologi Bandung.
Sudah memberikan gambaran kepada kita orang awam soal bagaimana ledakan yang terjadi di Libanon kemarin.
Terima kasih Bapak sekali lagi.
Sama-sama, sama-sama, makasih.